Mak, Babe nggak jual kontrakan yang dipakai Tati kan, Mak?
Kan kemarin Babe udah bilang kagak, berarti ya kagak.
Laki lu mah banyakan khawatirnya.
Bilang sama laki lo udah mendingan ngojek aja yang bener.
Biar dapat duit yang banyak, bisa beli rumah.
Jadi kagak mikirin kontrakan lagi.
Udah, Bu. Nggak usah dipijat lagi.
Pegel, capek Bapak udah hilang.
Bunga berangkat dulu ya, Bu.
Bapak marah sama Entis.
Waalaikumsalam.
Ke sini cuma buat minum doang.
Ya elah, rumah deket aja.
Jalan kaki segitu doang pakai aus.
Jangan taruh di sini.
Kertas-kertas penting nih.
Mas Ojak teh mau pindah ke kontrakan mana?
Mungkin ke kontrakannya Haji Sodik, Pak.
Emang kontrakan Babe kenapa gitu?
Mungkin mau dijual juga.
Oh.
Lu gak makan juga.

Lu.
Lapar, Pok.
Ngutang dulu juga nggak.

Kalau gitu lauknya sama bihun, Po.
Makasih ya, Mas.
pantahan dulu water banget

ke wilayah semuanya itu mas
Jak.
padahal aku pasti ada yang diajarkan

Gua kagak mau dengar.
Ntar habis itu gantian gue yang curhat sama lu.
Gimana ya kalau kontrakan gue dijual?
Gue tinggal di mana?
Kontrakannya Haji Sodik.
Es dawet seger buger.
Mak, Babe nggak jual kontrakan yang dipakai Tati kan, Mak?
Bang Ojak khawatir.
Kan kemarin Babe udah bilang kagak, berarti ya kagak.
lagi lo mah banyakan khawatir
Kebanyakan khawatirnya.
Bilang sama laki lo udah mendingan ngojek aja yang bener.
Biar dapat duit yang banyak, bisa beli rumah.
Jadi kagak mikirin kontrakan lagi.
Aku jadi pindah rumah.
Pindah ke mana?
Nah, nanti kalau kalian udah 17 tahun, Om bantu untuk bikin SIM sama KTP.
Jadi. Mario.
Emang udah pasti kontrakan lu mau dijual?
Ya gua kagak tahu.
Ya kalau belum pasti mah ngapain lo pikirin?
Jadi kemarin itu kan.
Ada duit nyamperin.
Ya. Curhat sama aku aja, cuy. Ogah.
Pak Sopian, ada nggak teman dosen yang mau beli rumah?
Belum ada, Bang Harun.
Bunga udah jalan duluan.
Oh, sama pacarnya ya?
Masih galau soal kontrakan, cuy.
Ya gitu dah, John.
Gak usah dipikirin, cuy.
Santai aja kayak di pantai.
Ah, lo sok tau.
Ya bukan sok tahu.
Lah, aku seumur hidup kontrak terus, cuy.
Eh, Sujono, lu ngontrak aja bangga.
Eh cuy, jangan manggil lama KTP.

ya makasih bang
Laris manis Tanjung Kimpul, dagangnya habis, duitnya ngumpul.
Beli koran, Mas.
Ya iyalah, situ kan jualan koran.
Kalau situ jualan kue, baru saya beli kue.
Biasanya orang yang cari itu beritanya yang angkat, Mas.
Bukan yang tebel.
Itu kan orang, bukan saya.
terima kasih pak
Ya.
terima kasih pak
Eh.
Haji.
terima kasih pak
terima kasih pak
Lu di.
terima kasih pak
Ke rumah Babe, udah itu mau langsung ke rumahnya Haji Murad.
Kalau si Naim sama si Murad aja rumahnya lu datengin mulu.
Rumah gua aja lo lewatin.
Baru santai Pak Haji dari mana?
Kata anak saya si Entis, benar.